Kepopuleran suatu produk atau karya bisa dimanfaatkan dengan membuat celah-celah menguntungkan.
Nah, unsur atau elemen dalam karya tersebut pun dalam setika menjamur ya di mana-mana.
Misalkan pakaian outfit yang digunakan mendadak bertebaran, dijual dan dimiliki orang.
Nah, tapi masalahnya bagaimana jika dimanfaatkan dengan membuat tayangan yang hampir mirip atau hampir serupa.
Apakah ini lumrah sebatas adaptasi dan karena terinspirasi atau justru sebaliknya?
Meniru dengan memanfaatkan sensasi.
Kami bahas dengan Rani Rastati, peneliti Pusat Riset Masyarakat dan Budaya, Badan Riset dan Inovasi Nasional BRIN.
Selamat malam, Mbak Rani.
Selamat malam Mbak Tiffany.
Kita tahu Squid Game tayangan paling laris di dunia saat ini nomor satu.
Kemudian banyak sekali dimanfaatkan, ini nggak hanya di Indonesia ya.
Kita lihat di luar negeri pun juga banyak.
Membuat apa, memasang etalase pajangan boneka itu kan.
Boneka Squid Game di mana-mana di pusat perbelanjaan.
Nah, kalau di Indonesia mungkin tambahannya tes CPNS gitu.
Nah, yang terbaru adalah yang lagi rame banget, tayangan salah satu sinetron yang katanya itu mirip sekali dengan Squid Game.
Nah, Mbak Rani melihat hal ini sebenarnya sah-sah aja karena ini memanfaatkan apa ya, mumpung momennya gitu ya.
Lagi panas-panasnya atau sebaliknya justru merugikan dan mencoreng industri kreatif?
Jadi pertama-tama kita harus membedakan antara plagiat dan juga terinspirasi gitu ya. Squid Game.
Squid Game ini kan muncul sehingga memicu banyak konten yang terinspirasi dari Squid Game.
Misalnya ada versi Squid Game low budget di Ikorodu, Nigeria.
Dan juga banyak produk-produk kuliner yang menawarkan.
Makanan ala-ala Squid Game misalnya di Inggris dan juga di Singapura.
Tapi yang perlu kita ingat adalah meskipun terinspirasi, brand-brand Squid Game ini kita masih bisa lihat gitu ya.
Kalau misalnya di versi low budget dan juga untuk makanan konsep speed game.
Jadi konsepnya ini mirip dengan cosplay.
Justru Game ini mendapatkan semacam free endorsement dari masyarakat sehingga membuat serialnya semakin viral.
sehingga membuat serialnya semakin keras
Bisa orang-orang bisa tertarik sekali untuk membuat banyak adaptasinya.
Tentu saja karena ikut ikutan dan ini taktik agar menjadi viral.
Sehingga bisa menarik minat publik.
Nah, kalau kita lihat dolanan game, ini justru banyak unsur yang menjiplak dari konsep-konsep utama dari serial game.
Misalnya yang pertama kita lihat ada permainan anak-anak, seperti.
Kalau di dolanan game itu.
Ada tarik tambang, ada permainan benteng, dan lain sebagainya.
Lalu ada hadiah uang dalam celengan.
Lalu ada orang pasukan berseragam dan bertopeng.
Dan juga kostum para pemainnya yang berwarna toska dan juga ada nomor urutnya.
Nah, kemudian yang menjadi masalah apakah ini sudah izin atau belum?
Sudah punya lisensi untuk beradaptasi atau belum.
Kalau belum kan ini mengacu kepada pelanggaran hak cipta ya.
Sementara toh kalau sudah memiliki izin atau license, mau sampai kapan sih kita menyuguhkan tayangan hasil plagiasi dan berlindung di balik kata terinspirasi gitu.
Padahal banyak sekali sineas Indonesia yang kualitas dan kreativitasnya luar biasa.
Kita tidak membuat tayangan yang orisinal karya anak bangsa?
Jadi alih-alih terinspirasi adaptasi, Anda justru melihat ini adalah plagiarisme.
Karena banyak sekali kemiripan yang ada di situ.
Iya, betul Mbak Tiffany.
Ada banyak sekali konten-konten Squid Game yang bisa kita temukan di Dolanan Game.
Tadi saya tertarik dengan Mbak Rani sampaikan.
Ini kan akhirnya seperti semacam apa ya, good strategy marketing.
Karena mengendorse ya kan serial Squid Game itu sendiri.
Karena akhirnya pun tanpa sadar atau tidak disadari dengan adanya hadirnya demam-demam Squid Game ini.
Ya kan, orang yang tadinya.
Kayak apa sih gitu kan?
Nah, apakah ini juga menjadi keuntungan dan mungkin saja bisa mengatrol gitu ya keuntungan?
Mereka-mereka yang menjiplak dalam hal ini misalnya tayangan.
Tayangan seperti Squid Game ini?
Tentu saja ini ada keuntungan juga untuk yang menjiplak.
Yang pertama, mungkin banyak orang yang tidak tahu sinetron.
Ada jendela dari SMP.
Sekarang akhirnya mereka jadi.
Tahu dan akhirnya banyak dibicarakan di media sosial misalnya.
Dan juga satu hal yang jadi menarik buat saya adalah.
Setidak-tidaknya permainan tradisional yang ditampilkan dalam Dolanan Game.
Membuat anak-anak muda atau generasi zilenial.
Atau bahkan generasi alpha yang masih kecil ini jadi aware dengan permainan tradisional Indonesia.
Ternyata ada gitu ya.
Padahal kan sementara saat ini kan banyak.
Anak-anak muda itu atau anak-anak kecil lebih banyak bermain gadget misalnya.
Tapi melalui sinetron itu setidaknya mereka mengetahui ada permainan tradisional Indonesia.
Yang mungkin menarik buat mereka.
Mbak Rani, ini kan mengadaptasi dan meniru itu kan bukan hal yang baru di industri kreatif.
Saya nggak bilang itu hal yang wajar atau hal yang biasa.
Tapi ini bukan barang baru di industri kreatif.
Tidak hanya di Indonesia tapi juga di luar negeri.
Nah, tapi keduanya ini kan punya definisi.
Atau makna yang berbeda.
Kalau mengadaptasi banyak sekali serial serial seri atau film gitu yang sekarang ya adaptasi dari novel.
Adaptasi dari webtoon kemudian diangkat ke dalam layar lebar.
Atau mungkin dalam platform streaming.
Tapi tidak dengan meniru ya.
Itu jadi dua hal yang berbeda.
Nah, Mbak Rani, bagaimana Anda melihat kedua hal ini bersarang di industri kreatif?
Baik, ini sebenarnya kembali lagi pada iklim dari.
Industri kreatif di Indonesia.
Misalnya begini, kita lihat sinetron itu kan sistemnya kejar tayang.
Stripping gitu ya.
Penulis naskah misalnya, dia harus dikejar waktu untuk menyelesaikan naskah sinetron yang misalnya sore ini selesai, malamnya syuting.
Hal ini yang tentu saja membuat para penulis skenario dan naskah ini seperti kesulitan untuk mencari ide-ide segar.
Sehingga ini membuat terjadinya.
Plagiasi yang bersembunyi di balik kata terinspirasi.
Dan juga kita juga harus memikirkan agar industri kreatif Indonesia ini untuk meraih iklim yang baik.
Tentu saja caranya dengan memberikan kesempatan kepada artis sinetron misalnya untuk memahami peran.
Untuk memahami karakter.
Memberikan mereka waktu untuk mendalami perannya.
Sehingga kualitas acting yang disajikan ini memiliki.
Kualitas yang mumpuni.
Namun ini kan yang tidak terlalu terjadi karena sistemnya kejar tayang.
Kalau saya tanya sampai di mana batas toleransi untuk menjiplak atau meniru karya orang lain?
Jawabannya apa, Mbak?
Perizinan penggunaan elemen dari produk atau karya lainnya itu juga sebatas mana?
Buat saya itu adaptasi ini yang utama adalah adakah izin atau sudahkah memiliki license atau tidak.
Kalau sudah memiliki izin atau license, maka hak cipta itu dapat direproduksi dan tidak ada masalah hukum di sana.
Begitu ya, Mbak.
Yang penting kan adalah copyright-nya itu bagaimana dan plagiasi itu bagaimana.
Namun di industri kreatif saya rasa ide besarnya mungkin boleh mirip.
Tapi elemen-elemen di dalamnya tentu harus memiliki.
Variasi yang berbeda sehingga masyarakat juga yang menonton bisa mendapatkan hiburan yang berkualitas yang tidak hanya sekedar menghibur namun juga memberikan edukasi.
Mbak Rani, kalau misalnya kita lihat soal tayangan yang diduga menjiplak atau mirip ya dengan karya di luar Indonesia.
Ini kan bukan yang sekarang nih, yang Squid Game ini kan bukan hal yang baru ya. Karena.
Saya inget banget, saya nggak tahu judulnya, lupa, saya juga nggak pernah nonton.
Ketika ada demam film seri vampir Edward Cullen pun di sini pun juga ada tayangan sinetron yang mirip-mirip kayak vampir-vampir gitulah, kurang lebih sama.
Sekarang kita dihadapkan dengan itu lagi.
Kenapa kita cenderung untuk seperti itu?
Kalau berkaca pada Squid Game, yang menjadi base itu kan adalah permainan permainan tradisional.
Yang mana kalau kita lihat.
Indonesia pun banyak sekali permainan tradisional dan hampir-hampir mirip dengan yang ada di Squid Game.
Artinya kita pun punya kearifan lokal, tapi kenapa kita memilih untuk menjiplak sesuatu yang di luar padahal mungkin ibaratnya kita bisa membuat besar atau membesarkan kearifan lokal yang kita punya itu tadi dari permainan tradisional sampai orang-orang pun tahu di dunia.
Ya, saya rasa ini karena sineas dari sinetron ini lebih fokus dalam mengejar share dan rating sinetronnya.
Ya, sehingga mereka juga mengambil semacam jalan pintas dengan mengadaptasi tanda kutip atau menjiplak elemen-elemen atau adegan yang muncul dalam film atau serial yang populer.
Sehingga kan ketika sebuah serial sudah populer, tentu dia akan lebih mudah populer tanpa harus memikirkan orisinalitas.
Inilah yang mengakibatkan plagiarisme.
terjadi di industri kreatif kita, di industri hiburan kita.
Oke. Begitu, Mbak Tiffany. Jadi kurang lebih mirip-mirip dengan pansos, tapi ini bukan pansos ini ya, pansos orang, tapi pansos tayangan gitu ya.
Mendompleng tayangan yang udah lebih besar duluan kita di situ. Padahal mungkin kita bisa melakukan sebaliknya, orang mungkin bisa mendompleng ke tayangan kita.
Oke, terima kasih Mbak Rani Rastati sudah bergabung dengan kami. Diskusinya sangat menarik.
Saya yakin banyak sekali lah sineas-sineas Indonesia yang sangat luar biasa, yang kreatif, yang juga bisa menciptakan tayangan berkualitas tanpa harus mendompleng tayangan dari luar atau meniru-meniru tayangan dari luar ya.
Terima kasih Mbak Rani, selamat malam, sehat selalu.
Terima kasih, selamat malam.